Surabaya masih menjadi kota dengan kasus positif terbanyak di Indonesia.
Dengan lebih dari 8.000 kasus per 24 Juli 2020.
Jumlah tes yang masif ditambah persepsi resiko penularan COVID-19 masyarakat yang rendah.
Menjadi faktor masih tingginya kasus COVID-19 di Surabaya.
Tidak hanya menjadi daerah dengan jumlah kasus terbanyak.
Kota Surabaya juga menjadi daerah dengan kasus kematian COVID-19 terbanyak di Indonesia.
Hingga 15 Juli 2020, Surabaya mencatat lebih dari 700 angka kematian.
Meski jumlah rumah sakit rujukan sudah ditambah menjadi 58.
Tetapi tingginya kasus positif membuat rumah sakit tersebut kelebihan daya tampung.
Apalagi mayoritas rumah sakit rujukan juga masih menerima pasien non-COVID-19.
Uji rapid dan tes usap yang masif dilakukan di kota Surabaya.
Juga menjadi konsekuensi logis naiknya jumlah kasus positif.
Hingga 18 Juli 2020, Kota Surabaya sudah melakukan
Lebih dari 38 ribu tes usap dan 106 ribu uji rapid.